Kami memberi fakta, bukan sekedar berita.
Sebab sebuah perubahan butuh keberanian untuk berbuat.
Dan melihat masalah dengan perspektif yang membangun.
Sehingga setiap kegagalan menjadi peluang untuk maju.
Saya Roland Lagonda untuk CNN Indonesia.